Ya kan biasanya mah yang ada maunya teh ya suka ngebaik-baikin gitu. Ya, mudah-mudahan insya.
Saya nggak seperti itu, Teh Hajah. Paling enggak sih kalau boleh ya minta didoain supaya bisa.
Naik haji kayak Teh aja sama Kang Papi. Kamu teh mau didoain naik haji? Iya, mudah-mudahan, amin, amin.
Ini suara yang saya dengar waktu Tanah Abang nih.
ibu tolong ya
Oh ya, baik.
Tolong ente jawab yang jujur sejujur-jujurnya.
Kamu teh kenapa nanya begitu?
Tolong, ente jangan menginterogasi aneh.
Di sini ane pengen semuanya jadi jelas.
Ente pergi ke Mekah.
Ke tempat nenek moyang aneh. Iya.
Ya bener atuh, masa bohong.
Mana itu kumaha?
Sampai Tanah Abang.

Masa Haji Tanah Abang dan

Sebab 3 hari yang lalu.
Ane pergi belanja ke Tanah Abang.
Dan di sana.
Aneh mendengar suara teriakan seorang perempuan yang memanggil.
Dan suara tersebut mirip sekali dengan suaranya Nyonya Jahal.
Sudah, Kang Haji Jahal.
Di sini cuma ada aneh, ente, dan Allah.
Kalau ente mengaku.
Kita bisa atur buat ke depannya.
Hmm?
Kamu teh mau kalau saya bersumpah?

Hah?
jangan jangan jangan
jangan jangan jangan
jangan jangan jangan
Tenang ibu-ibu, semua pasti kebagian.
Dari tasbih, air zam-zam.
Harap tertib, yang tertib, jangan.
Nyarobot, tong nyarobot.
Ibu, ayo Abu. Anu tertib Ibu kan.
Ngantri, ngantri, ngantri.
Ngantri, ngantri, tong nyarobot, tong, tong.
Semua pasti kebagian. Tenang ya.
Tuh, tasbih semuanya ada, asal tertib.
Ini teh mesti ngantri.
Iya, Kang Bandi.
Neng Cici teh mau dapat barang-barang berkah dari tanah suci.
Iya Kang Bandi, Cici teh buru-buru ke sini soalnya kan gak ikut jemput ke Jakarta.
Jadi nggak enak nih Kang Bandi. Buru-buru mau ketemu Kang Bandinya.
Ah, buru-buru pengen ketemu Kang Papi, bukan Kang Bandi.
Kalau ini buat Kang Bandi, cucurna.
Bukan, ini teh buat yang baru pulang haji, Kang.
Oh ya, kalau gitu mah ya udah langsung aja Neng Cici ketemu Pak Haji.
Teu bisa, teu bisa. Harus antri, Akang.
Kumaha? Ibu mah teu mau kue cucur, Neng Cici mah mawa tuh.
Udah. Ulah gitu atuh, Kang. Cici teh kan datangnya belakangan, masa masuknya harus duluan?
neng cici mau masuk kan
Spesial di hati Akang.
Punten nya, ini aja Kang, tolong titip buat Teh Mami sama Kang Papinya.
Salam dari Cici. Kalau gitu Cici ikut antrian aja.
Oh gitu, Neng. Ya udah tuh.
Ya.
Mau ke tempatnya Kang Haji Jahal juga ya?
Kok ragu-ragu gitu, kenapa?
Kalau mau ke sana barengan aja sama saya.
Ayo atuh duluan.
Sok mangga ti payun.
Makasih ya Kang Kosim udah mau barengan sama saya ke tempatnya Kang Haji Jahal.
Aduh, aduh, aduh, Ci, Ci, pelan-pelan, Ci.
Padahal ini udah pelan pisan.
Ini tuh pakai ini.
eh jangan lupa tuh air zam zamnya diminum

Hatur nuhun nya.
Atuh diminum, Ci.
Tapi teh jangan minta lebih ya.
Jatahnya teh yang di sini aja.
Saya teh tidak minta apa-apa, Teh Hajah.
Saya ke sini cuman kasian tadi ngeliat kakinya terkilir, makanya dibantuin gitu.
Ya kan biasanya mah yang ada maunya teh ya.
Suka ngebaik baikin gitu.
Ya.
Mudah-mudahan insya Allah saya nggak seperti itu, Teh Hajah.
Paling enggak sih kalau boleh ya minta didoain supaya bisa naik haji kayak Teh aja sama Kang Papi.
Kamu teh mau didoain naik haji?
Tapi kalau ngelihat keadaan kamu mah ya Ci ya.
kan kamu tuh cuma jualan cucur gitu
Cucur gitu.
Kayaknya mak, aduh.
Kumaha nya?
Agak berat gitu ya.
Nah, naik haji teh mahal.
Yang reguler aja mahal.
Apalagi plus atau kayak teh aja.
Kayak si papi Haji Jahal.
Kalau orang punya impian teh didukung aja tuh, Mi.

Tambah didukung sama mami juga.
Ya.
Emangnya teh Cici nggak mungkin ya untuk naik haji, Teh Haja?
Iya, kayaknya gitu. Pijitin lagi lah. Ini nih yang bawah sini. Masih sakit? Yang mana yang sakit? Nah, itu.
Bawa belanjaan nih. Iya, Bang.
Masuk dulu ya, Bah. Mal.
Abah mau ngobrol dulu sebentar.
Kenapa sih, Bah?
Belanja itu hasil dari jual kambing kemarin?
Sejujurnya Abah sangat bangga.
Melihat kemandirian kamu.
Yaudah, Abang nggak akan bahas soal itu.
Tapi sudah di.
Ntar Kemal bayarin.
Kalau misalnya bingung.
Kamu kasihkan aja ke masjid.
Sekarang kan di masjid sudah ada kegiatan.
Pasti butuh operasional lumayan buat tambah-tambah.
Iya, Bah, nanti Kemal ke sana.
Sekarang Kemal masuk ya, Abah gerah.
Pernah, bahkan sering.
Dengar kamu nyebut.
Nyebut nama Jihan.
Pernah, bahkan sering.
Dengar kamu nyebut.
Kalau Kemal ngelamar Jihan?
Belum tentu juga sih.
Kamu teh kenapa merengut aja?
Nanti kamu cepet tua.
Paling juga mau minta dinaikin tuh uang jajannya.
Cantik kesel sama Mami.
Masa sama mami sendiri kesel?
Ya Mami teh gak punya perasaan.
Masa dia cuma pengen didoain?
Mami malah hina dia.
Mami teh lihat-lihat orang juga.
Kalau mau menghina.
mending kalau mami yang mencari dia
Emang beneran haji?
Kita kan cuma pura-pura haji.
Ih, kamu teh sama mami kok gitu?
Sok masuk ke kamar.
Yang dibilang si Jihan ada benarnya.
Mulai berlebihan bela-belain anak.
Sementara istrinya masalah terus.
Saya cuma bilang yang dikatakan si Jihan teh ada benernya.
Si Cici orang baik.
Secikuya juga paham.
Si Cici orang baik.
Jadi kamu teh Mi.
Kudu lembut sedikit.
Itu yang dikatakan Jihan.
Bahwa kita cuma pura-pura haji.
Itu juga benar, Mami.
Papi, terus kita teh mau buka kedok gitu sama orang-orang di sini.
Kalau kita teh hajinya cuma pura-pura?
Udah terlambat atuh, Pi.
Kalau mau kayak gitu mah dari awal aja.
Benar juga ini si Mami.
Kita sudah tidak bisa mundur lagi.
Papi teh harus lebih tegas lagi sama Jihan.
Si Jihan teh bisa membahayakan kita.
Coba kalau misalkan dia sampai jujur sama orang di sini.
Bisa terbongkar semuanya, Pi.
Benar ini si Mami.
Kalau begitu mami.
Si Jihan teh.
Harus diawasin sama mami.
Nya nya atuh Pi.